Waktu itu bentengnya luar biasa, kita tidak bisa tembus. Termasuk kita juga mendapat perlakuan yang tidak nyaman ketika di dalam ruang sidang.
Ada salah satu anggota kepolisian yang diminta menjadi saksi di ruang sidang.
Sebetulnya harapan saya dari awal juga ini sudah menjadi perhatian.
Tetapi dari awal kita melakukan ini 2016 dan saya sudah juga ke mana-mana, sudah kita berharap ini kita kasus ini menjadi perhatian.
Cuman waktu itu bentengnya luar biasa, kita tidak bisa tembus. Termasuk kita juga mendapat perlakuan yang tidak nyaman ketika di dalam ruang sidang.
Ada salah satu anggota kepolisian yang diminta menjadi saksi di ruang sidang, itu pada saat setelah memberikan keterangan itu membanting pintu.
Pengacara, di depan hakim, di depan jaksa.
Dan kita yang berada di ruang sidang itu tidak bisa berbuat apa-apa.
Membanting pintu sambil tangannya menyodorkan, jadi menunjuk ke terdakwa.
Dia mengancam, tapi bahasanya kita tidak jelas.
Itu keluar dari ruang sidang sambil membanting pintu dan kita menyaksikan semuanya.
Jadi sejak awal di ruang sidang aja terjadi peristiwa seperti itu yang membuat kita tidak nyaman.
Termasuk di hadapan majelis hakim dan di hadapan jaksa.
Lalu lantas hari ini inginnya seperti apa saat ini yang kembali viral dan menjadi atensi dari Mabes Polri?
Kita sederhana saja sebagai masyarakat, tentu saja kita berharap ini bisa terang benderang.
Tapi itu tugas siapa, silahkan masyarakat sendiri yang menilai.
Kita sudah menyodorkan fakta, saya menyodorkan fakta di persidangan seperti ini.
Menjadikan perkara ini jadi terang benderang, silahkan masyarakat yang menilai.